Tak hanya udara saja yang tercemar, Kali Bekasi, Jawa Barat juga tercemar.
Aliran Kali Bekasi berubah menjadi hitam pekat dan berbusa.
Bau tak sedap yang muncul sangat dikeluhkan oleh warga.
Menurut warga sekitar, sejak Kamis sore, Kali Bekasi terpantau berwarna hitam pekat dan berbusa.
Sejak dari Bendungan Bekasi di Jalan Hasibuan hingga sejauh 200 meter.
Selain menimbulkan bau tak sedap, juga ditemukan banyak ikan mati di sepanjang kali.
Sabtu siang terpantau kondisi air di Kali Bekasi maupun Kali Tembaga menjadi surut.
Akibatnya pasokan air baku PDAM Tirta Patriot juga terdampak.